Kakorlantas Polri Irjen Aan Suhanan menutup sistem one way atau satu arah menuju Jakarta di kilometer 414 Tol Kalikangkung hingga kilometer 72 Cipali sejak pukul 8 pagi tadi.
Arus lalu lintas dari arah Jawa menuju Jakarta kini sudah kembali normal.
Untuk arus lalu lintas sekarang sudah kita normalkan dua arah, artinya sudah menjadi arus lintas normal ya.
Kemudian dari 70 sampai dengan 47, saat ini kita masih membuka 3 lajur kontraflow.
Sedang proses untuk memperkecil menjadi dua lajur.
Karena situasi arus lalu lintas dari Trans Jawa, kemudian dari mana?
Selatan, Bandung, ya, ini menunjukkan angka yang melandai.
Ini sampai saat ini dari Semarang, dari Bandung juga menunjukkan angka yang landai.
Sehingga untuk di Jakarta Cikampek kita akan hanya membuka dua lajur.
Dua lajur kontraflow dari 70 sampai dengan 47.
Langsung kepada jurnalis Kompas TV Gracia Adur di Karawang, Jawa Barat.
Gracia, jalur tol layang MBZ jadi salah satu gerbang utama kembali ke ibu kota.
Situasinya memang sangat berbeda kalau dibandingkan dengan hari Senin tanggal 16 April.
Biasanya di jalur kontraflow ini kendaraan yang melintas ini tidak bergerak sama sekali.
Tapi untuk kondisi pada siang hari ini memang betul masih terjadi kemacetan.
Tapi ini kemacetan hanya terjadi dari kilometer 49 sampai ke kilometer 47, saudara.
Karena di sini jalurnya ada penyempitan lajur dari dua lajur menuju ke satu lajur.
Sehingga ini terjadi kemacetan di kilometer 49 sampai ke kilometer 47.
Biasanya di jalur kontraflow, kemacetan di jalur kontraflow ini biasanya terjadi dari kilometer 57 sampai ke kilometer 45.
Tapi sekarang situasinya sudah sangat berbeda.
Kemudian untuk arus lalu lintas, nanti kabarnya polisi juga akan memberhentikan sistem jalur kontraflow ini pada pukul jam 12 siang nanti.
Melihat seperti apa situasi arus lalu lintas yang terjadi pada siang nanti, saudara.
Kalau dari gerbang tol Kalikangkung sampai ke gerbang tol Cikatama, ini polisi sudah menutup jalur one way.
Nah, meskipun ada jalur kontraflow dan terjadi penyempitan, ini tentu membuat imbas di jalur lawan arah, yaitu ke arah Palimanan, terjadi kemacetan di sini.
Kemacetan ini sepanjang 5 kilo lebih, saudara.
Tapi meski demikian, jalur arah Palimanan
Kemacetannya jika dibandingkan dengan hari Senin tanggal 16 April, kalau kemarin ini kemacetan ini bisa sampai 60 km seperti itu.
Tapi sekarang sudah nampak berbeda.
Karena di jalur menuju ke arah Palimanan, tepatnya di Tol Layang MBZ, tempat saya bertugas ini sudah didominasi oleh kendaraan-kendaraan yang melintas menuju ke kawasan industri.
Apalagi tadi saya juga sudah melihat ada beberapa kendaraan sumbu 3 yang sudah diperbolehkan melintas di jalur tol layang MBZ, seperti itu, Glenis.
Bagaimana pemberlakuan rekayasa lalu lintas di titik Anda melaporkan untuk siang ini?
Rekayasa arus lalu lintas ini masih tetap diberlakukan, yaitu kontraflow seperti itu, Glenis.
Dan kabarnya informasi yang kami peroleh, polisi akan menutup jalur kontraflow pada pukul 12 siang nanti.
Melihat seperti apa arus lalu lintas pada siang hari ini.
Tetapi kalau dibandingkan dengan hari kemarin, Glenis, memang rekayasa arus lalu lintas ini seperti kontraflow ini dapat mengurai kemacetan.
Tetapi dari kemarin karena ada peningkatan volume kendaraan sehingga ini sempat terjadi kemacetan menuju ke kilometer 47 karena ada penyempitan lajur.
Tetapi nanti kita akan menunggu bersama seperti apa antisipasi yang dilakukan oleh kepolisian.
Apakah kontraflow ini akan tetap berlanjut sampai malam nanti atau akan diberhentikan pada pukul 12 siang nanti, Glenis?
Baik, terima kasih jurnalis Kompas TV Gracia Ador atas laporan Anda.